Dua, dia sangat biadab lah.
Dan rutinitas kerja almarhum itu sebagai kasir.
Almarhum memegang uang setoran.
Rutinitasnya terima setoran dari hasil pengiriman barang itu di sore hari.
Dan uang itu terkumpul, besok paginya menyerahkan ke.
Menyetorkan ke Bank BCA yang terdekat.
Itu rutinitas keseharian almarhum.
Kalau saya kepinginnya hukuman mati.
Karena ini yang saya ikuti ini udah si pelaku udah merencanakan.
Dua, dia sangat biadab lah.
Jadi dia tahu keseharian dia sebelumnya udah mempelajari semuanya.
Jadi ini bukan spontanitas apa ya.
Memang itu sudah merencanakan.
Dan yang saya tahu, bukan yang saya tahu.
Dia ingin menguasai hasil setoran itu.
Dan harta benda korban.
Untuk biaya resepsi dari uang setoran itu.
Enggak, maksudnya bukan dugaan.
Masih dimintain, masih keterangan sama pihak kepolisian.
Jadi ingin menguasai uang itu.
Uang itu nggak ada, motor juga nggak ada.
Uang diserahin ke pihak perempuan.
Siaran digital, pay TV, dan media streaming.